Seorang tukang parkir tewas akibat terjatuh dari sepeda motor di Jalan Raya Raden Wijaya, Kota Mojokerto, Jawa Timur, Senin pagi.
Warga menduga korban mengantuk setelah menjaga area parkir di Jalan Benteng Pancasila, Kota Mojokerto.
Kecelakaan bermula saat kendaraan korban yang melaju dari arah barat Jalan Raden Wijaya menuju persimpangan SMA Puri.
Tiba-tiba oleng dan menabrak trotoar hingga korban terlempar ke tengah jalan.
Sejumlah warga berusaha menolong dan mengangkat ke trotoar, namun nyawa korban tidak terselamatkan.
Petugas PMI yang datang ke lokasi langsung melakukan evakuasi dan membawa jenazah korban.
ke Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudiro Husodo untuk diotopsi.
Sementara itu, anggota Polresta Mojokerto yang datang ke lokasi.
Langsung melakukan olah TKP dan memeriksa saksi di lokasi.
Sepeda motor korban dibawa ke unit Laka Lantas Polresta Mojokerto untuk dijadikan barang bukti.
Tim Liputan CNN Indonesia.